Hadap kanan, hadap kiri. Gerak! 68.
Putra-putri bangsa yang terpilih mewakili 34 provinsi di Indonesia ini.
Menjalani pendidikan dan pelatihan sebagai calon pengibar bendera pusaka 2024.
Selama satu bulan penuh.
Pusat pendidikan dan latihannya bertempat di Taman Wisata Wiladatika, Cibubur, Jakarta Timur.
Tahun ini, seluruh Pusdiklat digelar di bawah naungan Badan Pembinaan Ideologi Pancasila atau BPIP.
Dalam satu minggu pertama, Capaska 2022 mendapat kelas penerapan nilai Pancasila hingga latihan kepribadian.
Baru dimulai pada 25 Juli lalu, mereka melakukan latihan baris berbaris dan pengibaran bendera.
Bersama Komando Garnisun Tetap 1 Jakarta.
Meski Capaska sudah mengikuti latihan dasar di daerah masing-masing.
Pelatih dari Kogartap memiliki teknik khusus agar Capaska kompak saat menjalankan tugas pada 17 Agustus mendatang.
hari pertama kami laksanakan
Kami laksanakan teori di ruangan.
Setelah teori dorangan, kemudian hari keduanya saya melaksanakan teori praktek lapangan.
Teori praktek lapangan itu kita langsung praktek dari mulai gerakan dasar, yaitu gerakan di tempat, gerakan berjalan.
Kemudian hari ketiga saya melaksanakan track, yaitu menyamakan langkah.
Setelah kita menyamakan langkah hampir.
Mendekati ya 70%, kami mulai masuk ke lapangan, yaitu melaksanakan kegiatan manuver.
Yaitu untuk pembawaan baki, kemudian melaksanakan pengibaran Sang Merah Putih.
Evaluasinya kita selalu dari mulai gerakan demi gerakan karena dia selalu lupa.
Temponya selalu berubah.
Tentunya kami tidak bosan-bosan menyampaikan itu.
Gerakan contoh langkah tegap, kakinya harus tinggi.
Harus berisi seperti itu.
Nah, ini kami tekankan terus tidak bosan.
Selain latihan di lapangan, ada pula latihan kepemimpinan untuk para Capaska.
Tujuannya untuk membangun nilai kedisiplinan, tanggung jawab, dan kepedulian terhadap sesama.
Yang diselipkan dalam rutinitas sehari-hari.
Materi ini diberikan oleh Pamong dari BPIP dan Duta Pancasila Purna Paskibraka Indonesia atau DPPI.
Jadi memang pembangunan suasana naik turunnya itu memang menjadi satu kewajiban ya.
Ketegangan, untuk menciptakan sebuah ketaatan, untuk menciptakan sebuah kepatuhan ya.
Kemudian mereka hiburan lagu, hiburan game, ada yang morning joke-nya, ya, ada permainan-permainan.
Ada mereka dipanggil untuk bercerita, seperti itu.
Terus naik turun memang seperti itu.
Dan 20 hari ini sudah mulai mau mencapai puncaknya.
Dan alhamdulillah apa yang kita catat.
Itu mereka sudah berubah menjadi lebih baik ya.
Cara makannya, kemudian cara berjalannya, cara membereskan kamarnya, semuanya sudah lebih baik ya.
PBB yang diterapkan latihan itu nggak bisa tanpa modal pamong memberikan hati yang ikhlas gitu kan, di asrama, di ruang makan.
Jadi kalau tok mereka latihan gitu saja, jenuh mereka, capek mereka ya.
Tanggung jawab besar yang dipegang oleh
Capaska 2022 ini adalah untuk mengibarkan bendera merah putih pada saat 17 Agustus.
Tetapi tidak hanya berhenti di sana.
Pelatihan yang mereka jalani selama satu bulan ini adalah untuk menimbulkan jiwa kepemimpinan yang akan berguna bagi mereka purna tugas nanti.
Yaitu ketika kembali ke sekolah, melanjutkan kuliah, sampai bekerja dan juga kembali ke masyarakat nantinya.
Putri Demes, Softan Herdiagama, Jakarta.